Kota Padang, Sumatera Barat tahun ini menjadi tuan rumah Rakernas.
Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia, APEKSI ke-15.
Sekaligus Indonesian City Expo ke-18.
Rakernas menjadi momentum kebangkitan ekonomi daerah di tengah pandemi.
Selain itu, pada ajang Rakernas kali ini akan ada tiga hal berbeda daripada pertemuan sebelumnya.
Salah satunya adalah pendirian Tugu.

Tahun terakhir, APEKSI tidak melakukan pertemuan sekelas Rapat Kerja Nasional, Rakernas,
Akibat pandemi COVID.
Setelah pandemi mulai terkendali, maka 2022 ini
Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia kembali akan menggelar pertemuan.
Kota Padang ditunjuk menjadi tuan rumah.
Rakernas yang dirangkai dengan Indonesian City Expo atau ICE 2022.
Akan berlangsung 7 hingga 10 Agustus mendatang.
Rencana pelaksanaan Rakernas tersebut dilaunching pada salah satu hotel di Kota Padang, Rabu siang.
Launching berlangsung meriah, dihadiri Dewan Pengurus APEKSI dan perwakilan seluruh pemerintah kota.
Yang menjadi anggota APEKSI.
Ketua Dewan Pengurus Apeksi Bima Arya Sugianto menyebut,
Rakernas merupakan kegiatan besar tahunan yang dihadiri seluruh anggotanya.
Untuk membahas isu-isu penting dan strategis.
Sementara ICE yang diselenggarakan dalam rangkaian Rakernas merupakan etalase kota-kota Indonesia.
Dalam menampilkan pembangunan, inovasi, dan produk-produk unggulannya.
Serta adanya gebyar UMKM, kuliner, dan pentas seni serta kegiatan-kegiatan menarik lainnya.
Bima Arya yang merupakan wali kota Bogor mengapresiasi kesiapan Kota Padang dalam menyelenggarakan event tersebut.
Akan ada beberapa hal menarik dan berbeda dalam.

Satunya adalah dibangunnya Tugu Apeksi yang merupakan pertama kalinya di Indonesia.
Baru saja kami menyelesaikan prosesi launching untuk menyampaikan pesan kepada seluruh anggota APEKSI.
Bahwa Rakernas akan siap dilaksanakan pada tanggal 7 Agustus nanti.
Dan kita proyeksikan ini menjadi simbol dari kebangkitan ekonomi.
Simbol dari economic recovery.
Beri dan simbol dari kolaborasi dan sinergi antar pemerintah kota di Indonesia.
Sebagai tuan rumah, pemerintah Kota Padang menyatakan siap menggelar hajatan besar bagi 98 kota di tanah air tersebut dengan lebih semarak.
Beragam agenda telah disiapkan.
Selain pawai budaya Nusantara, akan ada ladies program, city tour, dan kegiatan khusus di Padang.
Kegiatan ini seperti penanaman pohon di kebun Apeksi.
Merandang atau membuat rendang oleh para wali kota dan
Beragam kegiatan lainnya.
Atas nama pemerintah Kota Padang.
Tentunya warga Kota Padang, masyarakat Provinsi Sumatera Barat.
Secara khusus ucapkan terima kasih pada Bapak Ketua APEKSI dan juga seluruh ya anggota APEKSI.
Wali kota dan wakil wali kota seluruh Indonesia.
Yang alhamdulillah telah memilih Kota Padang sebagai kota penyelenggara Rapat Kerja Nasional yang ke.
Ke-15 untuk tahun 2022 ini di Kota.
Dan tentu kami ya tadi sudah kami sampaikan akan bersiap diri.
Memberikan yang terbaik ya sebagai kota penyelenggara Rakernas.
Dan insya Allah ya, kita akan menjadi penyelenggara yang terbaik, yang meriah pada tahun ini.
Selain menjadi ajang silaturahmi dan tukar pikiran antar kota di Indonesia.
Rakernas diharapkan menjadi pertemuan untuk meningkatkan kerjasama dalam berbagai bidang antar kota.
Yang pada gilirannya menjadi momentum peningkatan ekonomi di tengah pandemi.